Ini apa lagi sih?
Ayo masuk, kita harus berangkat, Mika.
Nanti kita terlambat.
Jadi papa kamu mau pindahin kuliah kamu ke Singapura?
Dan aku berangkat minggu depan, Gio.
Kok bagus sih?
Ya nggak semua orang seberuntung kamu, Mik.
Bisa kuliah di luar negeri.
Terus kita gimana?
Aku nggak tahu bakalan berapa lama di sana.
Papa juga pasti gak akan bolehin aku bolak-balik.
Kalau aku sih nggak mau.
Dan aku yakin kamu juga gak mau kan?
Kalau gitu jangan.

terus aku tuh hanya bisa hacker
Ini.
Jalani sehari demi sehari sama kamu.
Aku juga gak mau pisah sama kamu walaupun cuma sementara.
Aku ngerti perasaan kamu, Mi.
Tapi kita di sini harus menghargai keputusan papa kamu.
Dalam seminggu ini.
Aku akan bikin hari-hari kita nggak akan terlupakan.
Kenapa sih kamu cinta sama aku?
Cinta itu nggak ada.
Gak mau berangkat ke Singapura besok.
Aku mau di sini sama kamu.
Nanti papa kamu marah lagi.
Ya kita kan masih bisa email-emailan.
Tapi kan tetap aja kamu gak di samping aku.
Masih kuliah sudah cium-ciuman.
Apaan seperti itu?
Pa, udah, Pa.
Mika kan lagi kasih salam perpisahan.
Besok kan dia udah ke Singapura.
Mendingan kamu sekarang masuk deh.
Terus istirahat.
Gak usah mikir yang macem-macem.
Soalnya besok kan kamu berangkat pagi.
Ya udah deh aku masuk ya.
maksudmu sekarang mau di sini ya pak
Aku
Ini apa lagi sih?
Ayo masuk, kita harus berangkat, Mika.
Nanti kita terlambat.

Mika! Mika! Mika! Mika! Gio! Gio! Gio. Mika? Kamu mau aku pergi?
Jawab, kamu mau aku pergi?
Kalau kamu gak mau aku pergi.
Kau bilang sama aku sekarang.
Please jangan pergi.
Karena aku gak mau ke Singapura, aku mau di sini sama kamu.
Aku gak mau kamu pergi.
Please, jangan pergi.
Aku gak ke mana-mana.
Kamu ini apa-apaan sih, Mika?
Mika gak mau ke Singapura.
Ini pasti semua gara-gara kamu.
Kamu mempengaruhi anak saya untuk membangkang sama papanya.
Saya rasa Mika bisa kuliah kedokteran di sini.
Universitas kedokteran di sini juga nggak kalah dengan yang di luar negeri.
Mika nggak mau pergi.
Tolong jangan dipaksa.
Maaf saya kalau ikut campur.
Mika janji bakal belajar yang bener.
Jadi dokter seperti yang papa mau.
Tapi di sini, Pak.
Ya, Mika juga udah ketinggalan pesawat, Pak.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.